Dan bagaimana mengelola keuangan sehingga akhirnya bisa merealisasikan pembelian rumah pertama di usia muda?
Sudah bersama saya melalui sambungan virtual perencana keuangan Mike Rini. Selamat pagi, Mbak Mike.
Iya, Mika, bagaimana cara kita membeli rumah pertama di usia muda? Ini kata kuncinya usia muda nih, Pak.
Ya, jadi biasanya disebutnya first home buyer ya untuk usia muda.
Oke, ya jadi biasanya untuk yang first home buyer, teman-teman milenial di usia muda yang baru pertama kali membeli rumah.
Jadi triknya begini ya. Ketika kita sudah meniatkan untuk membeli rumah, maka yang harus kita perhatikan itu adalah timeline-nya ya.
Karena yang kita perlu bayar itu adalah uang mukanya.
Biasanya kalau anak muda itu kan dia baru mulai karir, jadi asetnya belum begitu banyak, tabungannya, investasinya juga belum begitu banyak.
Jadi membeli rumah itu tidak bisa dengan tunai pada umumnya begitu.
Ya, karena harganya mungkin paling murah aja mungkin sekitar 500, 700 juta gitu, udah rumah yang kecil sekali.
Kemungkinan rumah yang diminati harganya mungkin sekitar 1 miliaran misalnya.
Sehingga kalau diminta bayar uang muka sekitar 300 juta lah dari situ. Ya.
Nah, namun harga rumah itu juga naik terus-menerus.
Karena itu yang harus kita perhatikan ya teman-teman milenial yang masih muda, timeline-nya.
Pertanyaannya itu artinya begini.
Untuk persiapan dana rumahnya, Anda harus istilahnya zaman sekarang itu gercep ya.
Jadi sekitar 1 sampai 3 tahun itu sudah harus terkumpul uang muka rumahnya.
Nah, karena itu yang harus dilakukan pertama kali adalah bukan mengumpulkan uang rumahnya terlebih dahulu.
Karena gerak cepatnya ini, ya, karena harus gercepnya ini, maka yang harus Anda lakukan adalah memilih terlebih dahulu.
Memilih di mana rumah yang akan Anda beli.
Lokasinya di mana?
Nanti akan terhitung berapa sih alokasi dana yang perlu Anda kumpulkan gitu.
Misalnya harga rumahnya di lokasi yang sudah Anda pilih adalah sekitar misalnya atau 1 miliar misalnya, atau 500 juta.
Anda sudah pilih lokasinya di mana.
Pokoknya sama pasangan Anda sudah pilih bahwa itu adalah lokasi atau rumah yang akan Anda beli.
Kira-kira harganya atau lokasinya akan di situ.
Dari nilai rumah yang akan dibeli.
Nah, Anda harus kumpulkan fokus itu dalam 1 sampai 3 tahun gitu.
Karena kalau lewat dari itu harga rumahnya sudah naik.
Naik sehingga semakin sulit ketika kita mau membelinya.
Nah, ketika kita sudah tahu bahwa jangka waktu investasi kita 1 sampai 3 tahun.
Maka kita semakin mengerucut kepada pemilihan peran investasinya.
Nah, karena 1 sampai 3 tahun ini adalah masa investasi yang pendek menengah ya.
Jadi produk-produk yang cocok itu seperti misalnya.
Ini mungkin kita bisa gunakan obligasi jangka pendek.
Obligasi pemerintah yang
Yang dia punya jangka waktu itu durasinya 1 sampai 3 tahun. Sehingga
Ketika kita mau membayar uang muka rumahnya,
Maka kita bisa mencairkan investasinya.
Baik Mike, tentunya ini mengumpulkan uang muka ataupun down payment tidak mudah ya,
Bagaimana strategi pengelolaan keuangan sehingga bisa membeli rumah pertama?
Nah, begini triknya ya.
Terjadi 1-2 tahun pertama ya.
Apalagi kalau misalnya harga rumahnya 1 miliar.
Tahun pertama Anda bisa potong nih dari gaji Anda.
50%. Jadi memang diniatkan betul kita mau beli rumah.
Sehingga mungkin yang lain-lain harus puasa dulu.
Contoh yang lain-lain harus puasa ini mungkin jalan-jalannya ya.
Kegiatan-kegiatan lain.
Jadi 1-2 tahun pertama.
Mungkin kita mengumpulkan hanya sebesar setengah.
Dari 30.
Misalnya memang kita harus kejar di satu tahun.
Sebelum menjelang kita mau membeli rumahnya.
Berburu rumahnya di mana?
Developer-developer yang memberikan keringanan.
Untuk pembayaran cicilan uang muka rumahnya.
Misalnya uang cicilan, uang muka rumahnya bisa dicicil.
Katakan 5 sampai 7 kali ya.
Di situ akan terjadi.
Kita ketemu di tengah-tengah gitu.
Antara kita sambil menyiapkan rumahnya.
Sambil kita juga membayar.
Cicilan DP rumahnya ya.
Mika, ini menarik juga ya.
Banyak sekali anak muda.
Yang saat ini tidak ingin membeli rumah.
Tapi mereka menyewa rumah.
Nah, sebenarnya seperti apa?
Keuntungan untuk kita membeli rumah.
Apakah memang banyak keuntungannya?
Atau sebenarnya menyewa rumah ini lebih untung?
Menyewa rumah itu pasti akan kita.
Membuat kita mengeluarkan cost ya.
Mengeluarkan cost, tapi kita juga mendapatkan manfaat.
Mendapatkan manfaatnya itu adalah kita memiliki tempat tinggal.
Biasanya kalau kita nyewa rumah.
Kita sudah pilih bahwa.
Lokasinya itu dekat dengan kantor kita.
Atau dekat dengan tempat kita beraktivitas lah.
Aktivitas mencari penghasilan.
Itu penting ya.
Sehingga kita dapat.
Menghemat untuk ongkos ya.
Jadi salah satu cost pengeluaran yang juga mahal. Nah, dalam
Dalam ketika kondisi kita.
Sedang kita berniat untuk membeli rumah.
Sebelum kita mendapatkan rumah terus.
Kita mau tinggal di mana?
Nah, tinggal di mana itu kita bisa dengan menyewa rumah.
Nyewa rumah ini juga.
Pilihannya juga cukup banyak.
Mulai dari menyewa rumah satu rumah.
Nah, ini tergantung.
Kepada kemampuan kita.
Karena sekali lagi.
Yang difokuskan di sini adalah.
Bukan kepada kita.
Memiliki tempat tinggalnya saja gitu.
Tetapi kita menyewa rumah.
Sampai kita bisa.
Untuk membeli rumahnya.
Karena itu menurut saya.
Yang lebih penting lagi.
Kita bukan membeli rumah.
Tetapi memiliki akses.
Jadi di dalam Bernacita.
Di dalam mindset kita.
Membeli rumah itu.
Tidak bisa dibandingkan.
Dengan menyewa rumah.
Membeli rumah.
itu sebenarnya kita sedang menyewakan aset
Mungkin sekali pengeluaran kita tidak sebesar kalau kita membeli rumah.
Tetapi kita pada dasarnya.
Tidak mengumpulkan aset gitu.
Hanya melakukan penghematan saja.
Itu dari pandangan saya.
Jadi kalau misalnya.
Kita sudah membeli rumah sendiri.
Rumah ini akan menjadi aset.
Dan tentunya aset ini.
Akan menciptakan capital gain.
Seperti itu ya.
Dan mengapa milenial
Untuk memiliki rumah sendiri.
Tingginya harga rumah.
Yang tidak sebanding.
Dengan penghasilan milenial.
Yang bekerja kantoran?
Soal tingginya harga rumah.
Itu dari zaman.
Tahun, 20 tahun yang lalu.
Sudah banyak keluhan seperti itu.
Ya. Jadi tidak ada alasan.
Sebenarnya kita membeli.
Menunda membeli rumah.
Karena harga rumah mahal.
Bukan cuma terjadi sekarang.
Peningkatan harga rumah.
Juga akan semakin.
Ke pertumbuhan ekonomi.
Tempatkan rumah itu.
Sebagai kebutuhan dasar.
Gitu ya, sebagai kebutuhan dasar.
Kita memang memprioritaskan.
Pembelian rumah ini.
Kita memang harus.
Nah, karena itu.
Memenuhi kebutuhan primer ini.
Langkah yang bijaksana gitu.
Namun dengan strategi.
Dana DP rumahnya tersebut ya.
satu sampai tiga tahun ini
Kita harus membeli rumah.
Sesuai dengan kemampuan kita.
Lagi pula begini.
Kalau saya lihat ya.
Pertama kali kita membeli rumah.
Kebutuhan rumah kita kan.
Tidak terlalu besar.
Kita tidak harus.
Rumah yang punya.
sebagai batu loncatan saja

Loncatan.
saja.
Tunggu 10 sampai 15.
Yang tadi sudah mengulas.
Sudah bergabung bersama kami.